Pengusaha hotel meminta pemerintah segera mencari solusi atas permasalahan tunggakan biaya jasa hotel untuk isolasi mandiri selama 7 bulan belakangan.
Ketua Departemen Hotel Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia atau PHRI, Novel Saleh Hilabi sendiri.
Mengatakan total tunggakan terjadi pada 21 hotel di Jakarta mencapai jumlah Rp196 miliar.
Sementara Menparekraf Sandiaga Uno mengatakan pihaknya sudah mengupayakan adanya bantuan seperti skema dana hibah.
Serta forum kolaborasi bernama Posko Bendera Putih.
Kita akan elaborasi bersama sang Ketua Departemen PHRI, Novel Saleh Hilabe sore hari ini.
Selamat sore, Mbak Fani.
Baik, Mas Novel, baru-baru ini katanya sudah ada duduk bersama ya antara pemerintah dan juga asosiasi pengusaha dalam sektor terdampak termasuk PHRI.
Apa saja hasilnya?
Gini, sementara ini duduk tapi belum ada solusinya.
Sudah dipertemukan antara pihak DKI dan juga di sini BNPB sama Kemenkeu belum. Dari Kemenkeu.
Jadi sekarang baru ada proses masuknya BPKP untuk memeriksa.
Nah, ini udah selama 7 bulan ini tidak kunjung tiba juga.
Sampai sekarang ini belum ada kepastian juga pembayarannya kapan.
Dan sekarang udah banyak pengusaha-pengusaha hotel yang kolaps.
Bahkan efek dominonya kepada pengusaha UMKM yang ikut kolaps.
Karena banyak tunggakan dari pengusaha-pengusaha hotel juga gitu.
Berarti ini yang dimaksud dengan Mas Novel mengenai pemerintah oper-operan, lempar-lemparan, terus Kemenkeu dengan BNPB?
Jadi BNPB bilang bahwa belum ada pembayaran dari Kemenkeu.

Kemenkeu bilang sudah ada di BNPB.
Nah, ini.
Terus juga sekarang dari Kemenkeu lagi mengirimkan BPKB untuk meriksa.
Sekarang udah ada proses BPKP.
Lagi diperiksa dulu semuanya.
Katanya janjinya kalau BPKP sudah selesai, baru akan dibayar.
Tetapi sampai sekarang kepastian itu juga belum ada.
Mau dibayarnya kapan? BPKP selesainya berapa lama?
Nah, sedangkan para pengusaha total ada 24 hotel.
Ini masih menunggu dan banyak yang sudah kolaps, yang sudah tutup, yang sudah merumahkan.
Karyawannya bahkan yang menjadi pengangguran karyawannya sudah banyak.
Jadi ini kalau dibiarkan begini terus, nanti yang sulit negara.
Nah, negara harus segera mengambil alih, harus fokus bagaimana pembayaran ini kapan ditentukan tanggalnya.
Sehingga ada hope untuk para pengusaha, khususnya pengusaha hotel dan para UMKM yang ditunggak oleh pengusaha-pengusaha hotel.
Mulai dari sayur mayur.
Tadi ada dari laundry, dari macam-macam.
Karena banyak ratusan industri yang masuk dalam ranah perhotelan.
Mas Novel, sebelumnya Pak Menparekraf ini sudah mengatakan bahwa mereka sudah memberlakukan akselerasi pencairan dana untuk menyelesaikan hutang akan dilakukan ya.
Ini sudah dikabarkan belum ke PHRI?
Langkah konkretnya seperti apa?
Gini, informasi udah, tapi kan implementasi tidak semanis informasi.
Yang kita butuhkan implementasi bukan informasi, Mbak.
Berarti langkah konkretnya belum ada.
Yang kita butuh fakta.
Oke, baik. Berarti belum ada langkah konkret ya, Mas Novel?
Oke, yang konkret ya.
Pak Menteri juga mengatakan ini salah satu solusi yang disiapkan adalah menjadikan hotel sebagai tempat istirahat bagi para tenaga kesehatan.
Apakah menurut Mas Novel ini bisa membantu persoalan yang saat ini dialami?
Menurut saya bisa menjadi salah satu solusi.
Jika hotel-hotel tersebut dipakai.
Dan contoh ya.
Pada saat waktu itu Kementerian Pariwisata tanggung biaya untuk tenaga kerja kesehatan atau isoman itu bagus sekali.
Pembayaran rapi, bagus.
Setiap akhir bulan pasti bayar, nggak telat.
Nah, pada saat dipindah ke BNPB, ini yang telat nih.
Banyak yang berantakan berbulan-bulan.
Jadi kalau menurut saya yang tepat itu memang dipegang oleh Kementerian Pariwisata.
Dan Kementerian Pariwisata kalau bisa.
Memperbanyak, memperluas ya tenaga kerja kesehatan ditempatkan di hotel-hotel.
Sehingga ada ekonomi yang berputar untuk pengusaha hotel dan UMKM yang menjadi efek dominonya.
Oke, misalnya akar permasalahan sudah diketahui, mungkin habis itu bisa dicari solusi yang paling konkret begitu ya, Mas Novel.
Nah, kalau bisa menurut saya difokuskan di Kementerian Pariwisata aja.
Jangan ditarik ke BNPB lah.
Ini menurut saya di Kementerian Pariwisata pada saat waktu tahun lalu itu dipegang oleh Kementerian Pariwisata.
Hotel semua hidup.
Terakhir, Mas Novel, ini targetnya dari Menparekraf Agustus ini.
Bendera putih yang tadinya dikibarkan menjadi merah putih ya, alias sukses.
Menurut Anda apakah target ini bisa tercapai?
Menparekraf mengatakan kalau misalnya targetnya Agustus ini.
Bendera putih yang tadi dikibarkan gitu karena masalah tunggakan hotel ini nantinya akan berubah menjadi merah putih.
Alias solusi konkretnya sudah akan berhasil.
Apakah target ini menurut Mas Novel bisa tercapai?
Kalau serius, saya rasa bisa tercapai.
Kalau tidak serius, ya tidak akan tercapai.
Kembali lagi sekarang pemerintah ini udah urgent sekali.
Udah hampir 7 bulan pengusaha ini udah napasnya udah habis.
Jadi butuh segera diambil alih oleh pemerintah dan diselesaikan.
Kami sebagai PHRI penyambung atau benang merah antara pengusaha pelaku hotel dengan pemerintah.
Nah,
Kami juga didorong oleh pelaku pelaku usaha yang di bawah PHRI.
Mereka selalu menanyakan PHRI, bagaimana nih PHRI?
Bagaimana pemerintah kok nggak bayar?
Bagaimana perannya PHRI?
Nah, ini kan kami juga didorong oleh anggota anggota kami.
Jadi kami minta kepada pemerintah Agustus ini jangan tinggal janji.
Kalau bisa diselesaikan beneran.
Baik, baik. Terima kasih.
Jumlahnya cukup besar soalnya untuk pelaku usaha hotel di kondisi pandemi ini.
kita harapkan agar janji tersebut terlaksana
Hotel telat 1 jam aja sama PLN diputus, Mbak.
Nah, sedangkan kita sama pemerintah dihutangin 8 bulan, kita bagaimana coba?
Nah, sedangkan BUMN itu kan pemerintah, masa diutangin sejam aja diputus.
Nah, terus udah gitu perbankan.
Kita pinjam utang bank.
Setiap bulan harus bayar.
Kalau nggak bayar hotelnya nanti diambil.
Nah, ini kan juga nggak fair.
Kita dihutangkan berbulan-bulan, tapi operasional dan lain-lain kita harus cover.
Nafasnya juga nggak mungkin sepanjang itu.
Karena apa tadi? Perbankan juga tidak bisa memodalkan lagi pelaku usaha bidang properti atau perhotelan.
Dikarenakan usaha di bidang ini dalam kondisi sekarang kurang menarik bagi perbankan.
Ini kan juga permasalahan baru.
Jadi menurut saya pemerintah niatnya bagus, tadinya mau menolong.
Salah karena tadi menunggak, akhirnya bukan menolong, tapi malah menjadi permasalahan baru.
Jadi menurut saya ini harus segera diatasi.
Baik, semoga tadi concernnya menjadi alarm bagi pemerintah untuk melunasi sebelum deadline tersebut terjadi.
Mas Novel, terima kasih sekali lagi atas informasinya.
Kurang lebih 1.000 orang, Mbak, yang dirumahkan, Mbak.
Mas Novel, karena durasinya sangat sempit, kita harus sudahi dulu dialog kita pada sore hari ini.
Tapi terima kasih sekali lagi atas insightnya.
Kita harapkan agar permasalahan ini terselesaikan.